Betul, dan informasi yang satu ini juga nampaknya sebetulnya tidak dibenarkan apalagi untuk Anda pengguna jalan yang melintasi daerah busway ataupun jalan untuk Transjakarta.
Karena akibatnya ada seorang ibu terjepit bus Transjakarta yang tengah melaju menuju halte bus Kampung Melayu, Jakarta Timur Minggu malam.
Ya, meski memerlukan waktu hampir 1 jam, sang ibu dapat dievakuasi dan langsung dilarikan ke rumah sakit terdekat.
Insiden ini berawal saat bus Transjakarta yang tengah melaju dari arah Otista melewati jalan yang menikung menuju halte bus Kampung Melayu.
Secara bersamaan, korban berjalan di samping bus Transjakarta tersebut dan diduga akibat jalan yang sempit dan badan bus Transjakarta yang panjang.
Membuat kaki korban langsung terjepit bagian belakang bus.
Korban berhasil dievakuasi setelah petugas kepolisian dari unit Laka Polda Metro Jaya menurunkan alat berat untuk menarik bus.